Pemirsa, maraknya beredar video penculikan anak di jejaring sosial membuat para orang tua resah dan tidak sedikit orang tua yang kemudian membatasi aktivitas anak di luar rumah karena takut anaknya menjadi korban penculikan.
Ya, karena begitu masif ya, muncul di berbagai macam media sosial.
Nah, namun Polda Metro Jaya membantah jika telah terjadi banyak kasus penculikan anak.
Polda Metro Jaya menyatakan jika video viral penculikan anak itu adalah video lama yang sebetulnya telah terjadi tahun 2016. Maraknya video penculikan anak di sosial media telah membuat para orang tua menjadi resah. Salah satunya adalah Anesia Arbi. Ibu satu anak ini mengaku
WhatsApp. Menurut Anesya, di grup WhatsApp yang ia ikuti sempat ramai mengenai penangkapan salah satu pelaku penculikan anak di wilayah Tangerang Selatan. Akibat isu penculikan anak ini, Anesya dan suami menjadi lebih protektif terhadap buah hatinya, Muhammad Ifal Arzacel, yang baru berusia 2 tahun 6 bulan.
Salah satu modus penculikan yang diketahui Anesia dari isu viral tersebut adalah sang pelaku akan berpura-pura baik saat mendekati sang anak.
Oleh sebab itu, Anesia dan suaminya selalu bergantian menjaga anaknya, terutama ketika berada di tempat umum.
Meski memiliki pengasuh anak, Anesya mengaku tidak memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada sang pengasuh anak untuk menjaga anaknya.
Anak saya, Mas. Apa itu pengalamannya, Mbak? Bisa diceritain nggak? Ya kayak dia yang deketin mbak saya gitu, dia sok-sok nanya siapa namanya, terus lucu gitu, terus tinggal di mana gitu. Kebetulan mbak saya ini kan masih kayak anak-anak gitu, jadi dia yang kayak ninggalin lari gitu aja gitu. Namun Polda Metro Jaya membantah telah terjadi banyak kasus penculikan anak seperti yang belakangan ini viral di sosial media.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menyatakan.
Video-video lama tahun 2016 lalu.
Argo Yuwono pun meminta masyarakat untuk bijak dan teliti sebelum ikut menyebarkan video tersebut.
Jadi yang pertama adalah banyak sekali beredar untuk saat ini.
Coba dilihat itu tanggal berapa yang beredar di media sosial.
Dilihat tanggal berapa, kalau itu misalnya itu tahan tahun lama.
Berarti ada yang menaikkan untuk sekarang ini.
Di situ. Itu dinaikkan, dinaikkan.
Di situ ya. Kemarin beredar yang ada di Jambi ya.
Jago beredar itu tahun yang lalu sudah 2016 berarti.
Kejadiannya, tapi diangkat kembali.
Jadi masyarakat harus bijak melihat di situ.
Jangan hanya melihat ada video langsung disiarkan ke mana-mana.
Tapi dilihat dulu tahunnya berapa di situ.
2 tahun yang lama berarti kasus lama ya.
Pihak kepolisian juga meminta peran aktif orang tua.
Untuk meningkatkan kewaspadaan terhadap keselamatan sang anak.
Selain waspada, polisi mengimbau kepada para orang tua.
Agar tidak segan melapor ke polsek terdekat.
Jika menemukan hal yang mencurigakan di lingkungan sekitar.
Arief Kurniawan, Tangerang Selatan, Banten.